Iya. Mbak Kade, enakan jadi artis apa politisi sih?
Pertanyaan yang mewakili banyak rasa ingin tahu masyarakat. Jadi
Jadi program-program dari kemitraan itu yang bisa langsung diberikan ke masyarakat.
Disampaikan ke masyarakat sehingga masyarakat juga melihat bahwa.
Keterwakilan saya dan khususnya perempuan di Dapil Malang Raya.
Yang belum pernah terwakili oleh perempuan itu berdampak nyata gitu loh.
Kenapa masyarakat lebih banyak memilih yang laki-laki ya daripada yang perempuan?
Karena itu yang menentukan jumlahnya di dalam sini kan.
Padahal pemilih perempuan jauh lebih banyak.
Halo Sobat Parlemen, jumpa lagi di Ini Parlemen.
Sebuah podcast ringan yang membahas tentang parlemen.
Tentu masih bersama saya, Indra Pahlevi, bersama
Rekan setia saya Bang Indra Iskandar.
Jadi dua-duanya double in.
Telah hadir tamu istimewa kita, ya, seorang anggota DPR.
Berasal dari fraksi PD Perjuangan.
Yang mungkin sebelumnya publik sudah sangat tahu dan sangat kenal. Ya.
Mbak Krisdayanti atau kita sebut Kasih, Mas Indra.
Terima kasih. Merdeka.
Sehat Mbak Kade.
Alhamdulillah harus sehat.
Walaupun kita gimana pun juga usia harus terus optimis dan manfaat. Iya.
Dan juga ya seneng aja ya walaupun cucunya udah mau Ya. Seneng banget ya.
Tetap aja semangatnya. Ya. Jadi
Jadi saya lebih senior daripada Pak Sekjen.
karena cucu saya lebih banyak daripada pak sekjen
dan tentu dari masyarakat

Dan tentu dari masyarakat.
Masih bersama kita.
Sahabat saya nih Pak dari zaman Gadis Sampul.
Aduh, senang banget.
Sebenarnya ini agak-agak starstruck gitu loh ya, karena Kenapa?
Siapa yang tidak tahu Mbak
Ade. Aduh, seneng banget.
Kan masih Show.
Terus inget banget Doa dan Harapan.
Iya. Aduh, yang
Kalau gitu gini, sebelum nanti apa Mas Indra mau nanya-nanya sesuatu,
Tentang situasi di masyarakat.
Ya. Saya mau nanya duluan nih.
Mbak Kade, enakan jadi artis apa politisi sih?
Pertanyaan yang mewakili banyak rasa ingin tahu masyarakat. Jadi
Jadi kalau pesan Mbak Ketua DPR RI kan memang satu aja.
Karena orang nggak bisa melihat kamu utuh secara
Sekarang jadi entertain saja.
Tapi sebagai politisi.
Setelah hampir satu periode atau hampir 5 tahun menjadi menjadi politisi di Senayan. 4 ya. Iya, Pak, Iya.
Passion sebagai artis atau sebagai politisi?
Mana yang lebih pas? Membara.
Kalau boleh milih gitu.
Saling menunjangnya artinya.
A privilege buat yang mengundang saya nyanyi di mana-mana.
Karena mereka seperti mengundang wakil rakyat.
Tapi saya tetap dibayar.
Itu kan pentingnya.
Kecuali kalau tampilnya pas di panggung DPR ya.
Nah, itu korting.
Jelas di Atau Diskon.
Ditelepon langsung sama fraksi gratis.
Tapi memasuki Atmosfer Senayan ini nggak awkward ya? Ya, tahun keempat ya, Pak. Atmosfer.
Nggak apa, nggak gampang. Pertama,
Pertama, kalau bahasa zaman sekarang tuh insecure jelas, Pak.
Tapi ketika saya bilang bahwa tanggung jawab dan peran moral saya di DPR RI adalah
Heeh. Ketika saya mau melakukan sesuatu, berbuat untuk bangsa dan negara melalui kapasitas saya. Iya.
Ya, kalau kita tahu bahwa tugas. Ya.
Pokok dan fungsinya pengawasan legislasi. Iya.
Legislasi saya belajarnya sampai sekarang masih terus belajar, Pak.
Tapi ketika saya bersama bisa dilibatkan dalam sebuah panja.
Itu tadinya saya berpikir,
Mungkin ya selama 30 tahun lebih saya di nyanyi itu
Jadi saya pikir mungkin ya sama ketika orang juga belajar menuntut ilmu.
Tapi saya lebih di lapangan.
Jadi ketika sekarang Bu Ketua Umum bonding terus ke bawah, ketemu rakyat.
Saya nggak kesulitan, Pak.
Karena memang saya nyanyi dari Sabang sampai Merauke. Udah punya modal ya.
Emang ketemunya masyarakat.
Kapasitas saya ketemu sama orang yang berganti setiap hari itu.
Dari saya menyanyi itu saya lebih blending. Ya.
Saya lebih menyatu sama warga gitu.
Kayak kita misalkan lagi di panggung ketemu orang. Lagi di Iya.
Mungkin ini udah sering dibahas di mana-mana.
Nya ya, Bang Indra ya.
Tapi di podcast kali ini kita mungkin
Dari sudut pandang yang lain.
Walaupun mungkin kita akan ada sedikit seriusnya gitu ya.
Misalnya, sampai hari ini.
Kenapa gitu? Oh, kalau masyarakat kan gitu.
Tapi ini sudah agregatnya sudah naik.
Atau totalnya 120 anggota perempuan. Perempuan.
Nah, saya mau tanya ke Mbak Kade. Iya.
Sebagai bagian dari 120 orang itu. 125.
Ada nggak kayak semacam
Wah, kami perempuan ini harus melakukan sesuatu atau harus bersatu.
Tanya dulu Mbak Kade di komisi berapa biar ketahuan konten itu.
Saya di Komisi
9, saya anggota nomor A212 dari fraksi PDI Perjuangan. Kesehatan.
Komisi 9 yang membidangi ketenagakerjaan, kesehatan,
Badan Pengawasan Obat dan Makanan. Oke.
Pengawasan pekerja migran dan juga
National Insurance kita, Pak, BPJS Kesehatan, BPJS Ketenagakerjaan.
Dan juga yang menjadi leading sektor stunting BKKBN.
Seberapa Mbak Kade di Komisi 9 itu melakukan hal-hal yang mungkin sangat dekat dengan dunia perempuan?
Saya sampai ditelepon langsung sama fraksi waktu itu.
Karena memang notabene semua artis itu ditempatkan di Komisi 10. 10.
Aku mau milih Komisi 9 karena sepanjang saya turun ke lapangan ketika ditugaskan oleh partai waktu itu.
Saya lihat betapa anak usia 18 tahun mereka sudah menikah.
Pernikahan anak yang terlalu dini, kematian ibu dan anak. Mhm.
Belum lagi di Malang juga banyak PMI kita yang tidak mendapatkan penempatan negara yang tepat.
Jadi memang saya memilih Komisi 9 dan terdampak kemarin itu.
Jadi banyaknya mitra itu memberikan banyak sekali keuntungan terus terang ya untuk kami di Komisi 9.
Karena banyaknya program-program dari kemitraan itu yang bisa langsung diberikan ke masyarakat. Sampaikan ke
Disampaikan ke masyarakat.
Sehingga masyarakat juga melihat bahwa keterwakilan saya dan khususnya perempuan di Dapil Malang Raya.
Yang belum pernah terwakili oleh perempuan itu berdampak.
berdampak nyata gitu loh
Jadi kayak ibaratnya saya datang dengan memberikan
Oke, saya bersama seluruh relawan turun ke 600 titik di 470 desa lebih gitu, Pak.
Saya nggak bawa janji apa-apa.
Saya hanya bilang kalau semakin ibu bapak memilih saya dan mengusung saya.
Dan menjadikan saya wakil Bapak Ibu semuanya di nasional.
Akan semakin banyak aspirasi yang bisa saya serap dari Bapak Ibu semuanya.
Dari panjenengan semuanya untuk saya bawa dalam kerja-kerja saya di DPR RI.
Tadi Mbak Kade, anggota DPR Komisi 9.
Sudah menyampaikan bagaimana beliau ya di dapilnya begitu rupa sampai turun ke desa-desa.
Nah, tadi ada yang tertahan.

Apa itu, Mbak?
Ini yang menjadi pertanyaan dari sisi masyarakat selama ini.
Terutama untuk perempuan.
Kan Mbak Kade kan selalu bilang gitu.
Ayo kita perempuan juga harus ikut menyuarakan.
Karena bisa mewakili suara-suara yang tidak pernah terdengarkan sebelumnya.
Tapi suka ada keminderan terlebih dahulu nih.
Apa rasanya ya masuk ke Senayan nih?
Yang memang kita melihat sendiri karena ruangan hari ini.
This is a man's world gitu loh.
Itu kan terkenal sebagai dunianya laki-laki. Ya.
Itu udah bikin ciut sendiri.
Banyak perempuan jadi takut. Betul.
Jadi politik itu katanya dunianya dunia maskulin.
Saya yang simpelnya aja tentunya.
Banyak sekarang saya juga menerima sambungan telepon dari semua calon legislatif.
Semua yang rata-rata tanyanya ke saya.
Dan buat saya ini peluang yang bagus untuk bisa menyampaikan.
Artinya perempuan juga perlu ada di politik.
Politik juga membutuhkan perempuan.
Tapi di balik itu semuanya buat saya.
Domestic support itu nomor satu ya.
Oke. Karena sebagai orang Jawa.
Saya bukan Jawa sentris tapi unggah-ungguh.
Itu tetap saya anut dalam diri saya.
Artinya kalau secara level
Memang kapasitas kita sebagai legislatif itu, legislator itu memang sangat sangat Mhm. Tunggu, tunggu,
Jadi kalau lagi rapat nih bareng-bareng dengan
Banyak suara cowok gitu, ntar pas apa Gitu. Iya. Interupsi. Interupsi.
Ah, perempuan mau ngomong apa kamu? Ada.
Orang. Apalagi di Komisi Yang benar.
apalagi di komisi sembilan
Ya kan, Pak, ya? Iya, dari 51.
Ketua komisinya juga perempuan. Ketua komisinya.
Ketua komisinya perempuan, Ibu Feli.
Memang ya sepertinya di kayak di
Kayak.
Anggota Panja juga.
Hampir ibaratnya sampai dini hari.
Cuman ketika kami juga dihargai gitu ya.
Kalau misalkan apalagi saya yang punya anak ya. Iya.
Otomatis kalau di fraksi saya.
Ada shifting juga.
Jadi shifting pagi sampai
Siang. Kesulitan nggak sih mikirin kesehat?
Nasib kesehatan bangsa gitu ya. Iya.
Perempuan tuh memikirkan kesehatan bangsa tuh sulit nggak sih?
Justru kita lebih teliti, Pak.
Dan kita lebih membedah ibaratnya.
Sekarang RUU Kesehatan juga sedang ditangani di Komisi 9. Oke.
Hal-hal yang jelimet mungkin kita bisa lebih menyuarakan itu.
Dan secara kepekaan.
Dan juga tenggang rasa. Lebih.
Itu lebih engage ke perempuan itu.
Mas Indra kok kenceng banget.
Emang ngerasain ya efeknya beda ya suara perempuan
Biasanya gitu.
Yes. Lebih peka katanya. Oke.
Dari penelitian dari PBB.
Artinya dalam hal kebijakan.
Ada dampak yang akan bisa tersuarakan gitu. Lebih.
Mungkin saya pengen tahu cerita awal ya.
Mbak Aya juga mungkin pengen tahu.
Awal mula Mbak Kade tertarik.
Diajak oleh siapa?
Lalu berpikirnya seperti apa.
Berapa lama, bagaimana minta izin kepada suami.
Ya, sebetulnya saya dan politik itu
Udah lama berkecimpungnya.
Tapi saya di bagian seninya.
Jadi dulu tuh kalau saya nyanyi kampanye juga untuk
Terakhir nyanyi untuk Gerindra.
Bahkan 3 diva juga dikontrak untuk kampanye.
Gerindra keliling bersama Maia Estianty waktu itu.
Memang udah biasa nyanyi yang bersinggungan dengan partai.
Dengan Partai PDI Perjuangan juga, walaupun
Walaupun tawaran itu ada di ujung.
Ya, orang kan juga banyak yang bilang,
Ketika banyak yang bilang karena udah nggak laris di nyanyi.
Terus banyak yang belok setir, banting setir gitu loh. Iya, iya, benar. Pindah, iya. Iya, iya.
Tapi justru dengan saya jadi politisi sekarang itu.
Tawaran nyanyinya malah lebih rame, Mas Indra dan Bang Indra.
Nggak tahu kenapa, itulah tadi saya.
Mungkin privilege itu pasti nempel di dalam diri Nah, begitu.
Tawarin pertama.
Ya, begitu ditawarin ya memang saya ditelepon secara langsung.
Oleh Pak Sekjen dan saya nomor 2 dari situ.
Setelah ke suami langsung ke mama, ke papa. Mhm.
Waktu itu papa masih ada.
Jadi memang restu dan itulah tadi.
Setelah itu baru anak-anak tahu kejadian setelah ada.
Ramai ya Pak ya, banyak kan kita sering tiap hari.
Bahkan kita di demo.
"Mami, why you choose DPL?"
"Mami, why DPR begini, begitu, begitu."
Nah, ini kan yang mesti saya sampaikan. Ada
Nggak?
Beban untuk kedua anak kecil-kecil saya karena saya Ya.
Mami, kenapa di DPR, di Google DPR dijual sekian ribu?
Kan ada, Pak, waktu itu yang seperti itu. Iya, iya.
Nah, itu isu-isu yang seperti itu.
Dan karena anak-anak ini sudah bisa membaca running text setiap berita.
Kenapa digeruduk seperti itu?
Itu kan saya sampaikan dalam bahasa yang lebih sederhana.
Sampaikan ke anak-anak.
Kalau Kak Aurel, Kak Azriel, putra-putri saya yang sulung.
Ya, mungkin mereka udah tahu karena pengalaman ayahnya juga dulu di periode sebelumnya di parlemen.
Jadi mungkin bebannya lebih ke dua anak saya.
Dan sekarang secara lebih gamblang netizen kan melihat saya.
Udah nggak utuh sebagai penyanyi aja, Pak, sebagai politisi. Ya,
Jadi buat saya nggak ada tuh enak-enakan, malah justru saya yang lebih kesorot, Pak.
Apalagi sempat viral ya.
Untuk menyadarkan lagi, diangkat lagi, apa sih?
Pokoknya waktu itu Pak Sekjen yang paling dicari.
Udah nggak usah kepo lah.
Tadi sudah dieksplor oleh Mbak Kade.
Dan Mbak Anya masih penasaran gitu ya.
Saya heran nih.
Jadi sebenarnya gini nih, kalau
Memang dari yang diceritakan oleh Mbak Kade.
Bahwa ternyata suara perempuan itu benar didengar kok di parlemen. Ya.
Benar, kalau kita menyampaikan menggunakan anggota yang perempuan.
Benar kok, nggak cuman berhenti di tengah jalan gitu aspirasinya.
Kenapa masyarakat lebih banyak memilih yang laki-laki ya daripada yang perempuan?
Karena itu yang menentukan jumlahnya di dalam sini kan.
Padahal pemilih perempuan jauh lebih banyak.
Nah, itu. Betul. Ini diskusi bersama aja. Dan ada juga.
Dan ada juga yang udah di tengah jalan dalam pendaftaran dan registrasi dan lain-lain, terus. Heeh.
Ya memang itu keputusan terakhir itu memang ya dengarkan suara hati itu iya jelas. Ya.
Tapi ketika yang tadi saya bilang, ketika domain domestik itu mendukung, ya insya Allah.
Pak Kades, saya yang mau tahu ini.
Kita kan public figure, sebelum jadi anggota DPR sudah sangat terkenal. Ya.
Bukan terkenal lagi, sangat terkenal. Aduh.
Kasih, Pak.
Pada saat berhadapan dengan konstituen, itu masyarakat begitu, ada kesulitan nggak dalam berkomunikasi gitu ya?
Saya alhamdulillahnya juga partai menempatkan saya di dapil yang tepat, Pak. It's my hometown.
Ya kan, kampung halaman yang secara kearifan budaya lokal aja saya memang sudah menjadi bagian. Sudah paham.
Sudah paham. Mm-mm. Bahasanya saya juga kesulitan.
Satu hal mungkin.
Tadi saya sempat sampaikan di segmen sebelumnya.
Ada nggak privilege atau keistimewaan yang didapat dari Mbak KD, baik di partai mungkin atau di DPR secara keseluruhan?
Karena Mbak Kade adalah perempuan. Ya.
Ada nggak sih Bang Indra? Kalau
Ya, kalau aturannya ada nggak?
Sama ya? Ada, sama aja.
Tapi yang dirasakan?
Justru secara global saya malah lebih, jadi saya tuh kayak udah kayak CCTV nih.
Iya, orang justru mantau terus.
Mungkin ya itu bedanya, mungkin saya tadi ngobrol sama Anya ketika kita lagi break.
Pak, ada beberapa anggota yang mungkin nggak dikenal sama Anya, tapi ketika nomor anggota A212 Krisdayanti, orang udah bisa zoom in, zoom in, zoom out, zoom in, zoom out.
Katanya di paripurna kok dia nggak datang, dia ngapain ya? Ada ini, ada ini.
Saya pernah, Pak, ini terus terang saya juga sampaikan juga di TVR.
Saya di rapat pleno awal-awal dulu.
Jadi karena sahabat saya seorang teman-teman kita di salah satu live TV yang jam 12 siang ya, karena kedekatan kita gitu ya, akhirnya saya diundang.
Saya di rapat di pleno ditegur langsung.
Mbak Kade jangan sampai live siang ya.
Masyarakat Indonesia melihat Mbak Kade kok nggak rapat.
Padahal waktu itu teman-teman kita Iya. Lagi ada acara.
Ya, acara itu terkenal dan memang waktu itu saya diundang dalam kapasitas saya juga sebagai anggota DPR yang juga nyanyi juga di situ gitu. Mhm.
Jadi di situ saya semakin, oh oke.
Jadi kehati-hatian saya juga sangat-sangat harus menjadi satu.
Artinya semua hal, semua aspek itu tetap diperhatikan dan nggak karena Mbak Kade perempuan lalu.
Iya, ada privilege.
Enggak, justru memang lebih senang karena ketua DPR RI-nya perempuan. Tantangan. Iya.
Luar biasa. Jadi nggak kapok ya jadi anggota DPR ya?
Ya, insya Allah, insya Allah bisa berbuat dan bermanfaat.
Gimana, tertarik nggak, Nya?
Masih memantau dulu saja.
Karena tapi balik lagi menarik ya.
Kalau kayak begini, jadi kayak kesimpulannya ada mumpung masih muda, mumpung belum perlu minta izin banyak orang.
Mendingan langsung.
mencari kiara untuk
Mencari cara untuk bisa menyuarakan melalui parlemen.
Jadi caleg aja mumpung masih muda. Dan
Dan kita perlu anak-anak muda seperti ya Putri Komarudin, Dyah Roro Esti, Mas Rizky di Komisi 1.
Dan banyak sekali putranya Pak Fadil di apa, di Komisi 1 juga gitu kan.
Kalau yang anggota legislasi nggak kenal, gimana mereka percaya bahwa negara ini akan Nggak kenal sama aku, nggak kenal. Ya, tapi setidaknya udah punya modal.
Jadi pemilih pemula dan pemilih milenial itu persentasenya jauh lebih besar ketimbang pemilih yang angkatan kolonial. Iya. Mhm. Angkatan kolonial.
Kira-kira gitu. Jadi harus wajah-wajah baru nih. Ya.
Tapi pengennya sih mengisi proporsi perempuannya memang lebih banyak.
Karena membantu untuk Ya.
Terkadang gini, kalau saya ngeliat juga kan beberapa tahun terakhir kita tidak pungkiri banyak single mom semakin banyak jumlahnya.
Banyak perempuan dalam berbagai macam kasus harus menghadapi kehidupan, sisi-sisi kehidupan yang mungkin tidak dirasakan oleh laki-laki.
Bukan berarti apa-apa ya.
Dan mungkin laki-laki kurang sensitif untuk menangkap itu menjadi satu bentuk kebijakan.
Memang perlu ya perempuan ya. Memang iya, jadi tadi dibilang Jadi
Mbak Anya itu kalau bisa disalurkan sebagai wakil Kehati-hatian, ketelitian.
Mungkin bisa tuh.
Udah aku tunggu deh di Komisi 9.
Keterwakilan perempuan yang bisa dipilih
Sebagai closing statement.
Pertama dari Mbak Kade dulu.
Terima kasih, tentunya menjadi kebahagiaan bahwa di ini parlemen bisa menyuarakan dan memandang dan melihat perspektif secara lebih luas.
Dan juga lebih makro melihat bagaimana para anggota parlemen ngapain aja kerjanya. Ya.
Dan gunakan sosial media sebaik mungkin untuk bisa menyampaikan, menyuarakan kerja-kerja kita.
Amin. Terima kasih, Mbak Kadek.
Terima kasih undangannya.
Closing statement sekaligus kesimpulan.
Wah, berat sekali itu ya. Wah,
Sekalian pujian buat perempuan. Iya.
Perempuan, kita membutuhkan kamu.
Nanti aku bisikin Mbak Ketua DPR. Bener.
Ya, pada kesempatan hari ini kita bisa mendengarkan bersama bahwa ternyata keperluan parlemen untuk mendapatkan lebih banyak suara perempuan itu sangat dibutuhkan.
Bukan karena kita kekurangan dalam arti kata kebijakannya jadi tidak balance.
Tapi lebih kepada kita lebih pingin mendapatkan perspektif dan cara pandang yang lebih luas lagi.
Jadi kalau misalnya ada keinginan.
Untuk menjadi bagian dari sambungan lidah masyarakat.
Jangan hanya melalui sosial media sendiri.
Tapi kenapa tidak? Banyak partai politik sudah siap menjadi kendaraan politiknya.
Bergabunglah di sana.
Lakukanlah dengan cara memberikan kebijakan yang terbaik untuk masyarakat.
Luar biasa. Ini pesan khusus untuk perempuan. Ya.
Yes, betul sekali.
Sekarang pesan laki-laki untuk perempuan. Perempuan kita butuh Anda.
Sudah waktunya perempuan memberikan
Kontribusinya untuk perubahan politik di Indonesia.
Sobat Parlemen, kita sudah di penghujung acara di podcast Ini Parlemen.
yang membahas tentang peran perempuan di parlemen.
Dengan narasumber kita, Mbak Kade.
Anggota Komisi 9 DPR RI.
Dan tentu rekan setia saya Bang Indra.
Terima kasih juga.
Sudah terus mengawal acara ini.
Sampai jumpa di Ini Parlemen berikutnya.